Tadi kami melihat bongkahan emas di dalamnya.
Mungkin kalian salah lihat.
Raka Walangsungsang menuju ke istana.
Akan segera tiba.
Bagaimana dengan Raimu Kian Santang?
Entahlah, Ibunda.
Rara pun tidak tahu.
Bukankah kalian harus
Bukankah kalian harus saling menjaga?
Kami berpisah jalan selama 5 tahun.
Putraku Kian Santang.
Engkau ada di mana sekarang, Nak?
Engkau anak yang paling kecil.
Tapi harus menanggung bahaya.
Hamba mohon padamu ya Allah.
Lindungilah putra hamba Kian Santang.
Ini semua kesalahanku, Ibunda.
Tidak seharusnya aku membiarkan.
Rai Kian Santang untuk memisahkan diri.
Maafkan aku, Ibunda.
pernah jadi ke nenek
Aku
Aku
Iya.
Raden.

Kau berani melawanku?
Kau lupa aku junjunganmu.
Tidak pantas kamu melakukan itu.
Berperilakulah sebagai seorang pemimpin.
Jangan pernah semena-mena terhadap rakyat kecil.
Kau harus lebih banyak belajar lagi mengenai arti sebuah kepemimpinan.
Bawa putraku Surawisesa ke ruang pustaka.
Jadi, Nimas Rara Santang sudah kembali.
Neraka mendengar.
Sebentar lagi putra-putra dari Rai Prabu Siliwangi akan menyusul pulang, Rai.
Raden Walang Sungsang beserta Raden Kian Santang.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kehadiran mereka akan mengganggu perhatian Kanda Prabu terhadap putraku Surawisesa.
Bukan hanya itu, Rai, bukan!
Bahkan kehadiran mereka bisa mengancam kedudukan keponakan tercintaku, Raden Surawisesa, Rai.
Ini harus dicegah.
Jangan sampai mereka merebut tahta mahkota dari putraku Surawisesa.
Tenang, Rai. Tenang.
Serahkan semuanya kepada raka tercintamu.
Prabu Amukmarukul, sang penguasa Japura, Rai.
Tidak akan membiarkan semuanya itu terjadi, Rai.
Aku ingin Surawisesa sudah dinobatkan menjadi putra mahkota.
Sebelum putra dari Yunda Subanglarang tiba di istana.
Kita ambil kantong bekalnya.
Aku udah gak sabar lihat hasil ini.
Aku yang berusaha keras untuk mendapatkan ini.
Alah, kamu cuma punya ide.
Aku yang memimpin perampokan ini.
Kantung ini hanya berisi beberapa lembar pakaian.
Tadi kami melihat bongkahan emas di dalamnya.
Mungkin kalian salah lihat.